Rezekinya.
Dong. Iya, ya, Be.
Sedekahnya. Yuk. Oh, sedekah. Iya, Kong.
Tapi kalau kata orang, sedekah kan ikhlas berapa aja.
Mesti ikhlas.
Saya ikhlas kok. Situ yang
Kasih, kasih, Mak. Lu tega banget sih selingkuh di depan.
Abang. Emang abang kurang apa? Hah? Kurang apa coba? Heh, Bang.
Ganti gigi lu sama seng.
Ini. Ngapain sih lu? Peluk-peluk laki orang? Udah ya yang ya.
Ini kan bulan Ramadan, kita harus saling tolong menolong.
Mau diperkosa. Iya, mau diperkosa, perkosa, Bang. Tapi ngapain peluk-pelukan begitu sih? Aduh.
Kata juga apa lu sih?
Dia pingsan tuh.
Pok, sadar, Pok.
Abang, Maramel aja belum kelar.
Udah mau selingkuh lagi.
Tahu apa ya?

Mana perempuan tadi, Bos?
Mana perempuan
Tadi gue pura-pura pingsan sih.
Mesti cari cewek tadi.
Dan yang
kita jakak ada desse
udah mau avokasi didntu jaramu
Ya.
Aja. Ah, biasa.
Lihat-lihat. Jalan-jalan. Jambu Bangkok, ayam Bangkok, sampai wadon Bangkok. Ada.
Udah, Neng, kalau begitu Bang Ahmad Maulana anterin aja yuk. Boleh, Bang. Soalnya saya
Kan orang baru di sini, nggak tahu jalan, takut nyasar. Ayo, ayo, kenalin. Nama abang Ahmad Maulana.
Saya. Bagus.
Bener-bener ya, Be. Eh, terlalu lu ah. Dasar gatel lu. Ayo pulang, pulang.
Gua udah jadi ngalor ngidul lu ke sini, enak banget sama cewek lu lagi.
Lu perempuan, dasar ganjen gatel lu. Sana pergi. Goda-godain laki orang.
Waduh, kalau begini caranya bisa gagal dong, Bos. Jangan salah.
Justru rencana kita malah tambah sempurna. Kita bisa tahu.
Mesra banget. Terasa dunia ini.
Astagfirullahaladzim. Mak pakai gigi emas? Belum tahu. Ah, teladan gawe ini milik kita. Waduh.
Banyak rezekinya dong. Oh, iya ya, Be. Gitu sedekahnya. Yuk. Oh, sedekah. Iya, Kong. Tapi kalau kata orang, sedekah kan ikhlas berapa aja. Mesti ikhlas.
Ikhlas. Saya ikhlas kok. Kasih tuh yang gedean. Kasih, kasih, Mak. Ikhlas. Ikhlas, Kong Haji. Ikhlas. Mana udah kucel, malah 1.000 juga. Ya ikhlas, ikhlas. Tapi kalau cuma 1.000 sih.
Gimana? Ini kan bakal dikasih anak yatim. Pokoknya yang berhak aja pokoknya gitu. Aduh.
Kang, kan yang penting ikhlas, gue mah ikhlas ridho. Sebelumnya saya minta maaf deh, Kong Haji ya.
Bini saya itu emang buntut gasiran kok Haji. Medit, pelit, semua jadi satu.
Lo mampu beliin bini lo emas. Masa cuma seceng? Gimana sih orang adanya cuman itu, Kong? Udah kalau gitu. Saya terima ya. Iya. Peluk dong, peluk, peluk. Nah, gitu. Ingat zaman gua muda dulu. Ini namanya.
Masakan spesialis untuk mengembalikan cinta kita yang lama pudar.
Enak, lu main mulu kerjaannya. Coba kalau ada pasti lu bakal senang. Yang penting bayi gua senang.